Halo Axelover, selamat siang. Apa kabar nih? Udah ada Hugo di sini. Dan ada juga Emily di sini.
Pastinya di Suara Hati. Suara Hati. Seperti biasanya di Suara Hati ini khususnya buat baper.
Mania, siap-siap ya buat tema yang kita bakal bahas di siang hari ini. Sekarang ini kita
Bakal ngebahas tema yang bener-bener hits banget nih, Hugo. Oh gitu. Iya, seru banget. Temanya
Itu kita ngebahas tentang backstreet alias pacaran diem-diem. Ini kelihatannya.
Lo sering ngelakuin ya, Emily? Ah, lo jangan-jangan nih. Tapi emang bener ya, Axelover, kalau misalkan untuk Basil sendiri tuh ada
Positif, ada negatifnya juga gitu. Benar banget. Nah, sebagai pembuka kita di Suara Apa-apaan ini? Apa-apaan Bapak marahin anak
Saya. Oh, Bapak pikir saya itu rela anak saya jadian sama anak Bapak ini? Iya.
Papa. Hari ini juga kamu putuskan si Roman ini, atau Papa kirim kamu sekolah ke luar negeri.
Baguslah kalau sama-sama tak setuju. Kau pun kalau pacaran sama dia, kupulangkan kau ke Medan.
Enggak. Gue gak mau putus sama Roman. Gue gak mau. Ya Allah, jika kami harus ketahuan.
Aku mohon, jangan pisahkan aku dan Wulan. Udahlah. Tapi tadi Udah cek aja ah.
Kagetin aja, Pak. Ya kita ke gor mah mau olahraga, Pak. Masa mau mancing? Emang di gor banyak ikan. Udah bayar.
Sewanya belum? Belum, Pak. Ya udah ikut saya, urus administrasinya dulu. Ayo. Oh, iya, oke, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Ayo.
Kayaknya mereka udah pergi deh. Aduh, untung aja gak ketahuan.
Resenya nanti aja. Mendingan sekarang kita keluar dari sini.
Tapi bentar, gue cek dulu udah aman apa belum.
Sekarang tulis nama di sini, tapi perwakilannya aja.
Beda kalau di SMS sama di asli mah.
Sama-sama. Ini pakai C. Pak, aman apa ya? Ya, belum selesai. Tulis juga jumlah anggota kalian berapa. Terus.
Berapa lama? Padahal jiwa muda saya udah menggebu-gebu buat olahraga nih, Pak. Ah. Ya udah, Ayo tulis lagi.
Roman. Roman apaan sih? Itu tadi saya lihat dia di situ, Roman ada. Eh, Carlo, Roman.
Mana Roman? Gak ada tuh Roman di situ. Salah ngelihat kali lo. Iya. Melihat.
Embun dibagi buta. Kalau mata rabun mending periksa mata. Tidak, saya tidak salah itu.
Roman. Eh, Carlo, Roman aja belum gue telepon. Gimana dia bisa dateng? Tuh, Romannya.
Roman ke sini naik apaan cepet banget? Naik baling-baling bambu. Emang dia teman
Doraemon. Bah, masa saya lihat orang salah? Tadi itu Roman benar. Wulan sama.
Halo Axelover, selamat siang. Apa kabar nih? Udah ada Hugo di sini. Dan ada juga Emily di sini.
Pastinya di Suara Hati. Suara Hati. Seperti biasanya di Suara Hati ini khususnya buat baper.
Mania, siap-siap ya buat tema yang kita bakal
Kita di Suara Hati siang hari ini, Hugo bakal kasih yang positifnya untuk Axelover ya. Oke. Ini kan karena hubungan kalian ketika Backstreet itu dirahasiakan, jadi ketika pacaran tuh mungkin aja kan lebih private gitu kali ya.
Dan pacaran kalian tuh nggak diketahui sama banyak orang, teman-teman kalian, keluarga kalian, begitu.
Dan mungkin juga kemungkinan buat orang ngejudge hubungan kalian tuh lebih.
Ya, jadi nggak ada gitu. Ada untungnya juga sih sebetulnya ya.
Setuju sih gue sama lo. Terus yang kedua juga gue mau nambahin.
Kalau misalnya backstreet itu positifnya, kalau lo ada yang naksir nih misalnya.
Terus kalau misalnya lo backstage kan pasti dia nggak tahu dong kalau lo punya cowok. Pasti. Jadi kita bisa
Kita bisa menjaga hati nih cowok.
Wow. Jadi biar kita nggak nyakitin dia juga kalau dia tahu kita pacaran, sakit hati dia.
Jadi bisa nge-keep gitu kan ya hubungannya itu sendiri.
Sama, ini ada lagi nih positifnya, Emily.
Jadi ketika Backstreet itu dijalanin dan ada masalah nih ya di antara kedua pasangan ini.
Itu mereka bisa untuk menyelesaikan masalahnya secara berdua.
Lebih intim untuk bisa menyelesaikan masalahnya itu sendiri.
Karena nggak ada temen yang tahu, nggak ada orang lain yang tahu gitu.
Jadi kan lebih enak aja sih sebetulnya.
Ini kita banget ya.
Yang positif ya.
Sekarang tentang negatifnya.
Kalau menurut gue negatif dari Backstreet itu yang pertama banget.
Soalnya.
Lagi deket sama orang lain, even cuman ngobrol biasa aja.
Langsung cemburuan, marah-marah nggak jelas.
Nah, kalau ini lu banget nih.
Eh, pacar itu.
Apa? Biarin aja gue mukul.
Abisnya pacarnya Wulandari itu.
Itu mulut nggak usah dimanyun-manyunin kali.
Nanti pipinya meletus loh.
Yang ketiga adalah jadi pandai berbohong.
Jadi misalkan begitu kan ya, pacar tapi bilangnya teman sama orang tua, sama teman-teman gitu.
Terus habis itu kalau misalkan mau izin pergi, padahal ngedate, tapi bilangnya kerjaan kelompok.
Kan sama teman-teman.
Jadinya pandai berbohong deh.
Sama kan Young Lover.
Jadi buat kalian mungkin yang lagi menjalani yang namanya backstreet, dipikirkan lagi-lagi deh ya.
Jangan sampai itu nanti menjadi salah satu hubungan yang nggak baik, nggak sehat gitu.
Ya mungkin mau ada keterbukaan.
Oh, pastinya itu harus banget sih sebetulnya ya.
Makanya Emily, lain kali jangan backstreet ya.
Alright, Lover, kalau gitu sebagai lagu pembuka kita udah siapin buat kalian ya di siang hari ini.
Langsung aja kita kasih lagunya.